Kementerian Keuangan menyiapkan dana 1 triliun rupiah untuk dana kesiapsiagaan dan edukasi kepada masyarakat terhadap ancaman COVID-19.
Dana tersebut mulai disalurkan terutama melalui Kementerian Kesehatan, di antaranya untuk operasional 132 rumah sakit rujukan pasien virus corona.
Melakukan koordinasi dengan berbagai kementerian, terutama dari Kementerian Kesehatan.
Seperti diketahui oleh teman-teman wartawan bahwa langkah-langkah di bidang kesehatan itu termasuk penyiapan 132 rumah sakit rujukan.
Menyampaikan dan melakukan edukasi materi kesiapsiagaan untuk menghadapi COVID-19 ini.
Sejak dari mulai mendeteksi manajemen klinik, pemeriksaan laboratorium, dan komunikasi risiko.
sekarang ini sudah
Sekarang ini sudah dibentuk Public Health Emergency Operation Center yang sebagai pusat pengendalian 24 jam sehari, hotline 119 extension 9.
Juga penetapan laboratorium Puslitbang Biomedis dan Teknologi Dasar Kesehatan sebagai pusat pemeriksaan spesimen.
Dilakukan peningkatan pengawasan oleh kantor kesehatan pelabuhan di
Pintu masuk ke negara Republik Indonesia. Pemerintah terus akan meningkatkan gugus tugas percepatan penanganan COVID ini.
Dan akan terus melakukan monitoring terhadap mereka yang disuspek atau telah terkena dan orang-orang yang di sekitarnya.

Kementerian Keuangan akan mendukung kebutuhan anggarannya.
Mulai dari pengawasan di pelabuhan, perawatan terhadap 34 pasien COVID-19 di rumah sakit yang ditunjuk.
Termasuk Sulianti Suroso dan Rumah Sakit Persahabatan.
Kebutuhan anggaran untuk melakukan tracing terhadap orang-orang yang melakukan kontak langsung.
Koordinasi pemerintah pusat dan daerah di dalam penanganan.
Pengadaan disinfektan dan sarana serta prasarana disinfektan untuk sarana dan prasarana transportasi publik.
Yang sekarang juga sudah mulai dilakukan di berbagai kereta.
Juga melakukan disinfektasi terhadap sarana prasarana sosial ekonomi seperti pasar, mal, dan tempat.
pengadaan disinfektan dan sarana transportasi publik
Juga pembangunan jaringan telekomunikasi untuk tracking WNI yang pergi ke luar negeri.
Kita juga bersama-sama Kementerian Kesehatan, Perin, Kemendag di dalam Kemenku.
Dalam hal ini Direktorat Jenderal Bea Cukai dalam konsolidasi produksi dan distribusi masker.
Disinfektan, obat, dan bahan lainnya, termasuk penambahan produksi di dalam negeri dan pengadaan bahan baku impornya.
Kita terus melakukan koordinasi di antara kementerian terkait.
Serta distribusi dari masker, disinfektan, dan obat-obat lainnya yang akan dilakukan agar bagi masyarakat yang membutuhkan bisa mendapatkannya.
Termasuk kemungkinan pembangunan rumah sakit untuk tambahan apabila terjadi peningkatan korban penyakit coronavirus dalam pandemi ini.